Menjaga dan juga mengurus anak itu bukan pekerjaan sambilan. Itu adalah pekerjaan yang serius, pekerjaan yang penting.
Pokoknya sekarang saya nggak main-main lagi. Kalau misalnya saya tidak melihat ada interaksi antara bapak-bapak dengan anak-anaknya di sini, lebih baik taman bermain kita bubarin aja, kita tutup.
Tahu. Diumpetin di mana, Kang Dadang? Dadang teh bukan ngasih tahu, Dadang nanya. Nanya apa, Ceng? Ya tanya aja sama Dadang.
Kamu aja yang nanya, Ceng.
Kan kamu yang duduknya berdekatan.
Kok gak teguran?
Mendingan kamu kentut lagi lah.
Pusingnya nggak separah ini nih.
Ya kalau buang angin mah nggak bisa dipaksa tukang dadang.
Kalau emang dia mau keluar, keluar sendiri.
Pernah, Kang Dadang.
Saya paksa, tapi yang keluar bukan angin.
Udah ah, nggak tahu ah.
Sepertinya si Akum nggak bakal balik nih.
Tadi kan saya udah bilang, saya udah kasih tahu kalau ini bukan rumahnya Akum.
Nggak percaya sih.
Pulang deh ya.
Kalau kamu nggak main HP, mah kerjanya tuh jadi rajin.
Ice mau beli HP baru.
Mamang tambahin ya.
Kalau kamu kerjanya rajin, nggak ngelamun.
Insya Allah ntar Mamang tambahin.
Makasih ya, Mang.
Apalagi nih yang harus Ica kerjain?
Kamu lihat aja di belakang.
Kalau ada piring kotor.
Tadi teh pesen nasinya pakai
Makasih saja.
Ada hikmahnya juga.
HP-nya teh kecemplung sumur.
Mudah-mudahan seterusnya rajin.
Saya boleh minta waktunya sebentar?
Taman bermain ini.
Sengaja kita bangun supaya bapak-bapak itu.
Bisa lebih mengenal anaknya masing-masing.
Bukannya seperti ini.
Anaknya sibuk main sendiri.
Bapak-bapaknya juga sibuk ngobrol sendiri.
Padahal dulu sebelum taman bermain ini dibangun,
Setiap hari bapak-bapak itu.
Selalu menggendong anaknya.
Selalu ngajak main anaknya.
Justru itu bagus.
Memang seharusnya seperti itu.
Malah sekarang kenyataannya tidak seperti itu.
Makanya kita adakan taman bermain ini.
Supaya interaksi bapak-bapak dengan anak-anaknya itu.
Bisa lebih sering dan juga berkualitas.
Malah sekarang kenyataannya tidak seperti itu.
Justru taman bermain ini.
Malah ngebuat bapak-bapak dengan anak-anaknya itu.
Dari rumah anaknya digendong dibawa ke sini.
Udah aja anaknya sibuk main sendiri.
Bapak-bapaknya juga sibuk ngobrol sendiri.
Taman bermain ini bukan memberikan manfaat.
Tapi malah memberikan dampak yang buruk.
Menjaga dan juga mengurus anak.
Itu bukan pekerjaan sambilan.
Itu adalah pekerjaan yang serius.
Pekerjaan yang penting.
Pokoknya sekarang saya nggak main-main lagi.
Kalau misalnya saya tidak melihat ada interaksi antara bapak-bapak dengan anak-anaknya di sini.
Lebih baik taman bermain kita bubarin aja.
Kita tutup. Jangan, Bu Dokter.
Ya itu tergantung dari.

Dalam satu bulan.

kita bisa melakukan hal lain
jangan bu dokter
ya itu tergantung dari bapak bapak
Assalamualaikum.
Interaksi itu apa, Kang Asep?

Sudah, ikuti aja apa kata bu dokter.
Yang penting kalau ada Bu Dokter.
Kita jangan banyak ngobrol.
Udah, kita ngobrol lagi yuk. Ayo.
nen bangun ini l' w dawn
Nin, bangun udah siang.
Nin!
Udah siang.
Tolong kasih Kang Ocot ya, Mang.
Tapi nanti kalau berantem.
Saya nggak mau dibawa bawa.
Yaudah, Mang. Assalamualaikum.